Pasca insiden tidak bisa bertanding dalam ajang SEA Games 2019 Filipina, tim indoor hoki putra dan juga putri Indonesia tiba di Bandara Soekarno-Hatta Tangerang, Banten, Minggu subuh.
Tim indoor hoki Indonesia dilarang ikut bertanding karena terjegal peraturan yang dikeluarkan oleh Federasi Hoki Asia.
Walaupun tidak dapat berlaga di SEA Games 2019, kedatangan tim hoki Indonesia tetap disambut meriah oleh National Olympic Committee Indonesia dan pihak KONI.
Larangan keikutsertaan tim hoki Indonesia dikeluarkan oleh Federasi Asia Hoki Asia maksud kami, dengan alasan salah satu federasi hoki Indonesia tidak diakui oleh Federasi Hoki Internasional.
Menurut Revo, salah satu atlet hoki indoor, ia sangat kecewa tidak bisa berlaga di SEA Games 2000.
Sementara itu, menurut Ketua FHI, Yus Adi Kamarullah, pihaknya telah melakukan evaluasi pasca insiden ini dan kejadian ini.
Telah dievaluasi oleh pemerintah.
Kecewa gitu ya, karena kita mempersiapkan udah ada hampir 4 bulan gitu. Usaha dari kita juga udah maksimal, dari 4 bulan itu kita udah mempersiapkan sangat maksimal. Bahkan kita sempat tryout ke Ceko kan untuk mendapatkan hasil yang terbaik karena SEA Games 2017 kita mendapat medali perak. Artinya harapan kita itu dan sangat besar peluang kita di SEA Games kali ini sangat berpeluang besar mendapatkan emas. Evaluasi ini sudah diketahui oleh negara. Menpora sudah tahu, KOI sudah tahu permasalahan.
Hanya sebetulnya kita ikut SEA Games 3 kali, 2013 di Myanmar, 2015 di Singapura, 2017 di Kuala Lumpur.
Tidak ada masalah. Dan SEA Games itu ada multi event.
Setiap negara berhak mengirimkan cabor yang ada di.
Oke, apa sih yang menjadi dasar penyebab sampai bisa gagal main itu, Pak?
Nah, kita sudah terakreditasi, daftar nama sudah main, entry by name sudah masuk.
Jadi semuanya sudah ada. Nah, ini yang kita ajukan gugatan ke CAS.
Jadi Komite Arbitrasi Sport.